Saudara Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto menyebut ada algoritma yang sengaja digunakan untuk menghalangi perolehan suara Ganjar Pranowo Mahfud MD.
Akibatnya suara Ganjar Mahfud hanya bisa menembus maksimal
Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto menyebut ada algoritma yang sengaja digunakan untuk menghalangi perolehan suara Ganjar Pranowo Mahfud MD.
Akibatnya, suara Ganjar Mahfud hanya bisa menembus maksimal 17%.
Menurut Hasto, hal itu ia ketahui setelah berbicara dengan sejumlah pakar IT.
Dari hasil temuan pakar tersebut, ditemukan juga gangguan siber dalam proses unggah form C1 hingga penyegalan pada hitung cepat atau quick count.
Untuk itu, Hasto meminta perlu dilakukan audit forensik dan meta.
Para pakar IT yang menemukan persoalan yang sangat fundamental.
Misalnya dimasukkannya suatu JSON script, suatu algoritma untuk ngelok agar perolehan Pak Ganjar Mahfud itu hanya maksimum 17.
Kemudian juga suatu program untuk mengunci autentifikasi terhadap multifaktor yang seharusnya tidak sembarangan orang bisa mengupload C1.
Juga data-data bahwa quick count pun itu diintercept.
Nah, sehingga dari kejadian-kejadian seperti itu kami dalami dan ini memerlukan suatu audit forensik serta audit meta C1.
Soal adanya temuan penggelembungan suara untuk parpol tertentu, Partai Gerindra menilai kini setiap partai saling menuduh soal penggelembungan suara.
Namun Gerindra yakin jenjang kontrol dalam pemilu sudah ketat sehingga jika ditemukan pelanggaran, Bawaslu di daerah akan memproses.
Sekjen Gerindra Ahmad Muzani menilai.
Penggelembungan suara harusnya ditemukan Bawaslu di semua tingkatan.
Bahkan jika ada unsur pidana, bisa diproses di Sentra Penegakan Hukum Terpadu.
Isu tentang itu kan juga terjadi hampir di semua partai politik peserta pemilu.
Semua saling menuduh, semua saling menyangkakan bahwa partai A, B, C, D, dan seterusnya melakukan tindakan penggelembungan.
Karena itu mekanisme dalam undang.
Undang pemilihan umum itu kan berjenjang.
Ada KPU selaku lembaga penyelenggara pemilu, ada Bawaslu yang jenjangnya sejak ada dari sejak kecamatan, kabupaten atau kota sampai provinsi.
Dan setiap pelanggaran yang ada dalam setiap dugaan pelanggaran yang ada di bawah mestinya sudah ditemukan oleh Bawaslu.
Komisi Pemilihan Umum menyangkal pernyataan yang menyebut ada upaya penguncian suara pasangan Ganjar Mahfud di angka 17%.
Ketua KPU Hasyim Asy'ari memastikan hasil rekapitulasi suara berdasarkan penghitungan suara berjenjang dari TPS.
KPU tak bisa mengontrol ataupun menargetkan jumlah pemilih yang hadir di TPS.
Tidak pernah menargetkan partai tertentu, pasangan calon tertentu, sejak awal harus suaranya sekian.
Tidak ada. Jadi semuanya yang dihitung KPU itu berasal dari perolehan suara di TPS.
Hingga hari ini, jumlah data masuk real count KPU untuk pemilu
Presiden hampir 78%. Dengan rincian perolehan, pasangan Anies Imin.
Banyak 24,49% pasangan Prabowo.
Gibran mencapai 58,82% dan pasangan Ganjar.
Ganjar Mahfud sebanyak 16,68%. Tim Liputan Kompas TV.